Dan untuk mengetahui bagaimana kondisi di Amerika Serikat dalam kondisi penyebaran wabah corona saat ini,
Kami telah terhubung melalui Skype dengan warga negara Indonesia yang berada di kota Seattle, Washington, Amerika Serikat.
Karterin Batubara. Selamat sore waktu Indonesia, Ibu Karterin.
Selamat sore and selamat pagi waktu Seattle. Ya.
Ibu Karterin, ini bagaimana situasi penanganan corona di kota Seattle saat ini berdasarkan pantauan Anda?
Penanganan saat ini itu sekolah sudah ditutup ya.
Yang dari kindergarten sampai 12 selama 6 minggu.
Anak saya kelas 3 itu sudah di sekolah sudah ditutup dari hari Kamis, Maret, 12 Maret.
Diumumkan untuk ditutup sementara selama 2 minggu.
Tetapi ada pengumuman lagi itu.
Bakal di-extend sampai 6 minggu.
Dan bakal akan dimulai lagi itu sekitar April, 27 April.
Di sini juga pemerintah melarang big social event yang melibati 250 orang lebih.
Bahkan juga religion event seperti
dan kebakaran yang lainnya
Kebaktian saat ini juga dilarang.
Pemerintah juga baru membeli motel di daerah Kent.
Itu sekitar 30 menit dari Seattle.
Itu untuk emergency karantina.
Dan juga saya baru dengar itu juga ada mobile testing.
Mobile testing di mana kalau mau mencek.
Tapi saat ini tes ini hanya untuk healthcare worker.
Fast responder itu seperti orang yang bekerja yang di
911 atau di pemadam kebakaran. Oke. Ya.
Lalu Ibu Catherine, selain pembatasan untuk menghadiri aktivitas yang melibatkan lebih dari 250 orang.
Atau aktivitas yang mengharuskan masyarakat untuk berkumpul.

Bu? Selama ini cuman.
Big event yang melibatkan 250 orang.
Jadi orang itu mesti mengambil
Pemerintah belum melarang yang kurang dari segitu.
Warga itu kalau mau bikin event itu belum masih bisa.
Tapi tidak melibatkan lebih dari 250 orang begitu ya dalam sebuah acara.
Orang ya sudah di-ban sama pemerintah.
Lalu Ibu Kartrin, bagaimana kondisi warga negara Indonesia yang ada tinggal di sekitar wilayah tempat Ibu berada saat ini?
Apakah ada instruksi khusus yang diberikan dari Kedutaan Besar Republik Indonesia terhadap warga negara Indonesia?
Yang berada di sana, Bu?
Instruksi yang diberikan ini selama ini untuk melakukan preventif ya.
Melakukan preventif itu.
Yang mencuci tangan selama 20 detik.
Dan tidak boleh men-touch muka, mata, hidung, dan mulut.
Kalau merasa
Ada simptom, tidak panik.
Tapi melakukan pedoman-pedoman yang dianjurkan oleh CDC.
Especially untuk daerah-daerah yang
Juga KBRI dan KJRI.
Kalau ada pertanyaan.
Bisa dihubungi lewat hotline.
Lalu Ibu Karterin terakhir.
Bagaimana juga terkait kegiatan perekonomian di Seattle saat ini?
Apakah masih logistik masih aman di sana begitu, Bu?
Kegiatan ekonomi saat ini.
restoran sudah aman
Beberapa restoran itu.
Karena orang itu sudah.
Tidak makan keluar.
Tapi seperti supermarket.
Masih banyak orang.
Penuh dengan orang.
Hampir habis di semua toko.
Kalau mereka pun punya stok itu.
Atau per orang.
Terima kasih Ibu Karterin Batubara.
Warga negara Indonesia yang saat ini berada di Seattle.
Semoga sehat selalu.